Lucu dan mengemaskan. Seperti inilah tingkah anak-anak kucing bengal milik Ali Jeng, warga.
Desa Daka, Kecamatan Tapango, Polewali Mandar. Ada kucing yang terlihat agresif bermain dan galak.
Ketika diganggu, namun ada pula yang tampak malu-malu ketika melihat orang baru. Ya, sudah.
Hampir setahun lamanya, pemuda 36 tahun yang awalnya berprofesi sebagai seniman ini sibuk.
Membudidayakan kucing jenis bengal. Hal ini dilakukan lantaran pandemi virus corona membuat
Alijeng kesulitan bekerja selaku seniman. Tak disangka, hobinya memelihara kucing justru
Mendatangkan uang hingga belasan juta rupiah setiap bulannya. Betapa tidak, untuk setiap ekor
Kucing Bengal ini bisa dibanderol 5 hingga 7 juta rupiah per ekornya tergantung usia. Kucing-kucing.
Ini ditawarkan kepada pembeli melalui media sosial.
Menurut Ali, kucing Bengal memang kian banyak disukai lantaran ciri khas totol di bulunya yang
Membuatnya mirip dengan macan tutul. Ya, semua karena corona yang membatasi orang untuk bekerja.
Daerah. Jadi ya mau tidak mau harus berusaha.

Ketika saya iseng publikasi.
Buat grup sebagai pecinta kucing begitu.
Nah, seperti ini kan sudah ada masing-masing yang punya. Saat ini.
Alijeng telah memiliki 7 ekor indukan kucing bengal. Dalam 4 bulan sekali, setiap indukan mampu
Melahirkan 7 hingga 8 ekor anak kucing bengal. Walau memiliki potensi mendatangkan rupiah yang
Tidak sedikit, Ali mengaku tidak mudah merawat kucing bengal, apalagi dalam jumlah yang tidak.
Sedikit. Pemenuhan makanan hingga kebersihan tempat penting diperhatikan.
Agar kucing Bengal tetap prima. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.